Suasana pusat penjualan parsel di Jalan Wali Kota Mustajab, Surabaya mulai menggeliat lagi.
Setelah 2 tahun lesu akibat pandemi, kini penjualan parsel di kawasan ini beranjak normal.
Meski belum seramai pada saat sebelum pandemi, menurut pemilik toko,
Penjualan parsel hingga 2 minggu sebelum Lebaran ini mencapai rata-rata 2.000 hingga 3.000 buah.
Karyawan salah satu toko bahkan yakin bisa menjual hingga 7.000 parsel sampai Lebaran nanti.
Mungkin kita sekarang sudah kisaran 40%.
Cuma nanti kita itu ramenya itu biasanya Hamin satu minggu itu.
Targetnya kita sekarang untuk tahun ini 7.000. Ya, 7.000 parsel.
Sebelum pandemi kita bisa 9.000 sampai 10.000 parsel.
Parcel sendiri ya dari tahun ke tahun ini memang mengalami ya sedikit perubahan tren.
Jadi kalau dulu ya mungkin isinya hanya barang makanan.
Minuman, tapi sekarang mulai beragam.
Ada juga semacam perkakas ya, piring, mangkok, bahkan juga ada kipas angin ini masuk jadi isi dari parcel.
Nah, sebaiknya jika kemudian kita ingin membeli parsel yang sudah di display semacam ini,
Memperhatikan beberapa hal yang penting.
Yaitu pertama adalah sebelum membeli kita bisa mengecek dulu barangnya.
Apakah kadaluarsa atau tidak dengan mengecek tanggal kadaluarsa di setiap barang.
Lalu juga yang tidak kalah penting adalah memastikan bahwa setiap
Isi parsel berupa makanan, minuman yang kita beli itu sudah ada label halalnya.
Itu sangat penting tentunya, dan yang tidak kalah penting adalah membeli parasel sesuai dengan budget kita.
Rata-rata toko parsel di Surabaya juga menawarkan produk mereka secara online.
Untuk dalam kota, parsel bisa diantar dengan sepeda motor tanpa tambahan biaya.
Konsumen juga bisa datang dan memilih sendiri parsel yang mereka inginkan.
Kebanyakan pembeli memilih parsel dengan harga di bawah Rp500.000.
Parsel yang kombinasi sama barang ya, yang ada kayak rantangnya gitu, itu kan baru.
Bisa dipakai untuk berikutnya gitu.
Enggak, tahun lalu masih full makanan aja.
Pertama kali saya untuk mengirim kolega seperti ini.
Apa pertimbangannya milih apa? Selain harganya tentunya.
Ya, selain harga dan.
Secara desain juga.
Lumayan cukup bagus lah.
Isiannya misalnya harus ini harus itu.
Kalau isi ya tergantung dari produknya dan biskuit yang kita mauin lah requestnya gimana.
Selain ragam dan isinya, harga parsel juga bervariasi.
Bahkan ada yang mencapai 3 juta rupiah.
Parsel jenis ini biasanya merupakan pesanan pribadi.
Rangga Umara, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.